Rumor soal Partai Biru yang akan merapat ke kubu Jokowi ditepis oleh Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Bahkan Amin Rais menutup kemungkinan adanya poros di luar Jokowi atau Prabowo.
Berbeda dengan Amin, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan masih membuka semua kemungkinan politik.
Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais menegaskan partainya tidak mungkin mendukung Jokowi.
Dalam wawancara eksklusif CNN Indonesia dengan Amien Rais 19 April lalu, Amin menilai bahwa Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan melakukan bunuh diri jika tetap mendukung Jokowi. Jadi sekarang read my lips ya, yang saya omongkan dia, PAN tidak mungkin mendukung Pak Jokowi.
ketua dewan kehormatan partai amarat nasional amin rais menegaskan partainya tidak mungkin mendukung jokowi
Sebagai capres, maka PAN insya Allah bunuh diri. Karena saya tahu di bawah sudah emoh gitu loh ya. Nah, jadi tolong dimengerti ya. Bahwa
ketua dewan kehormatan partai amarat nasional amin rais menegaskan partainya tidak mungkin mendukung jokowi
sebelumnya dalam wawancara dengan prime news tujuh april lalu ketua umum p tiga romahur musi mengatakan akan ada dua partai yang akan merapat ke kualtaif sijokowi dalam perhitungan
Formal, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menyatakan akan mengumumkan arah koalisi setelah Pilkada serentak.

ketua dewan kehormatan partai amarat nasional amin rais menegaskan partainya tidak mungkin mendukung jokowi
ketua dewan kehormatan partai amarat nasional amin rais menegaskan partainya tidak mungkin mendukung jokowi
Kedua, partai-partai ini sesungguhnya juga bukan orang baru.
Dikutip cnnindonesia.com, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto pun mengindikasikan partai berwarna biru akan merapat ke koalisi Jokowi dalam Pilpres 2019 meski tak menyebut siapa partai dimaksud.
Dua partai yang selama ini identik dengan Partai Biru, yakni Demokrat dan PAN, sama-sama belum memutuskan akan berpihak ke mana.
Ya, Partai Amanat Nasional atau PAN menjadi partai yang bergabung di kubu pemerintahan Jokowi JK saat ini.
Namun dalam praktik politiknya, PAN selama ini juga dekat dengan kubu oposisi, yakni PKS dan juga Gerindra.
Jelang Pilpres 2019, sikap politik PAN pun menjadi pertanyaan.
Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amin Rais, memastikan PAN tidak akan mendukung Jokowi di Pilpres 2019.
Apakah PAN akan mengikuti arahan pendirinya atau masih berhitung kemungkinan mana yang paling menguntungkan bagi Partai Amanat Nasional?
Kita akan bahas malam hari ini di studio.
Sudah bersama dengan Direktur Program SMRC, Mas Sirojudin Abbas. Selamat malam, Mas Abbas.
Dan juga sebelah saya sudah ada Bang Surya Imam Wahyudi, Wasek Jenpan, Bidang Hukum dan juga HAM.
Selamat malam Bang Surya.
Kita dialog malam hari ini, Bang Surya dan juga Mas Abbas, ini berangkat dari wawancara eksklusif koresponden kami, Rifana Pratiwi, terhadap Pak Amin Rais.
Ya, ini kita akan simak bersama untuk kemudian kita menjadi pembahasan bersama pada malam hari ini.
Kita lihat seperti apa kemudian Pak Amin Rais mengomentari mengenai peluang PAN akan bergabung.
Mendukung Pak Jokowi atau justru di luar mendukung Pak Jokowi untuk Pilpres 2019?
Kesan bahwa Bapak sebagai Ketua Majelis Kehormatan PAN tidak mau mengarahkan PAN ini berkoalisi dengan Pak Jokowi, mendukung Pak Jokowi pada Pilpres 2019.
Lebih condong ke Pak Prabowo. Itu memang seperti itu, Pak?
Sekarang read my lips ya, yang saya omongkan ini ya, PAN tidak mungkin mendukung Pak Jokowi, Pak Jokowi.
Jadi Pak Zulhasan ini memang ada manuvernya.
Tapi dia tahu persis kalau Pak Zulhas Hasan lantas membuat statement mendukung Pak Jokowi sebagai capres, maka PAN insya Allah bunuh diri.
Karena saya tahu di bawah sudah emoh gitu.
Ya. Nah, jadi tolong dimengerti ya bahwa PAN itu partai yang punya prinsip.
Jadi sudah tertutup pintu bagi Pak Jokowi untuk bisa mengambil PAN sebagai rekan koalisi.
Kecuali ada keajaiban.
Gempa politik ya yang nggak masuk akal mungkin saja.
Baik, saya akan tanyakan langsung ke Bang Surya Imam Wahyudi.
bang surya ini sebenarnya seperti apa pak di dua ribu sembilan belas
Kalau tadi Pak Amin mengatakan keras sekali, read my lips, tidak akan mendukung PAN, tidak akan mendukung Jokowi di Pilpres 2019.
Apakah ini kemudian menjadi keputusan politik PAN untuk Pilpres 2019?
Atau kemudian masih berpikir pikir ulang seperti apa keuntungan untuk PAN sendiri?
Baik. Jadi yang pertama, hasil rapat kerja nasional PAN sekitar 6 bulan yang lalu itu adalah setelah menyerap aspirasi dari berbagai wilayah dan daerah yang hadir.
Maka diputuskanlah dalam Rakernas itu PAN menetapkan ketua umumnya Zulkifli Hasan sebagai calon presiden.
Nah, ditugaskan kepada ketua umum untuk melakukan komunikasi komunikasi intensif dengan pengurus pengurusnya juga kepada partai partai politik lainnya.
Untuk bagaimana peta koalisi kita ke depan.
Nah, dari aspirasi yang berkembang itu dan dilihat dengan kinerja pemerintahan yang sampai dengan hari ini juga.
Kami memang banyak menerima surat, masukan, telepon, SMS, baik dari grup sebagainya bahwa ada kecenderungan dari daerah itu.
Mayoritas pengurus wilayah di tingkat provinsi, kalau kami namanya DPW, di tingkat kabupaten namanya DPD.
Itu menginginkan adanya pergantian kepemimpinan nasional.
Yaitu dengan pemilihan presiden nantinya, di mana berharap bahwa presiden baru terpilih nantinya di luar daripada presiden yang sekarang.
Oke, jadi suara internal Partai PAN sendiri justru di bawah memang seperti itu, Bang Surya, bahwa tidak akan suaranya tidak mendukung Pak Jokowi untuk Pilpres 2019.
Ya, seperti itu. Maka nanti proses apa namanya institusinya nanti adalah ditetapkan di rapat kerja nasional yang direncanakan di bulan Mei atau Juni ini.
Oke, jadi artinya apa yang tadi disampaikan oleh Pak Amin Rais betul adanya bahwa.
Kemungkinan tidak akan mendukung Pak Jokowi di 2019?
Ya, tidak mendukung itu dan arti kata bahwa memang ternyata setelah dilakukan banyak wawancara, survei juga.
Kinerja pemerintahan juga tidak memberikan sesuatu yang signifikan bagi perbaikan kehidupan bangsa ini.
Jadi banyak masalah yang kalau kita uraikan sangat kusut sekali ya.
Jadi dari situlah maka.
Bidang apa kemudian yang paling menjadi concern bagi PAN bahwa mengatakan tidak begitu memuaskan kinerja pemerintah saat ini?
Pertama di bidang ekonomi.
Yang kedua di
Nah, yang ketiga terkait dengan pengelolaan sumber daya alam kita juga.
Jadi banyak hal di situ ya.
Nah, oleh sebab itu maka nantinya endingnya di forum Rakernas inilah kami akan memutuskan apakah PAN itu berkoalisi dengan mana.
Tapi jika aspirasi yang hari ini kita tangkap adalah mayoritas memang di tingkat wilayah kabupaten kota, bahkan di ranting sendiri, bahkan dari ibu-ibu pengajian yang di komando oleh PAN itu juga menciptakan tagarnya.
Agar presiden baru, ganti presiden dan sebagainya.
Oke, tapi kan PAN juga ada di pemerintahan saat ini.
Bang Surya, artinya punya kursi menteri satu dan Pak Zul selalu mengatakan bahwa PAN masih mendukung Pak Jokowi.
Begitu artinya kok ini berbeda kemudian dengan suara internal di partai.
Pada saat kita PAN secara institusi menyatakan berkoalisi dengan pemerintah, itu jelas ada rambunya bahwa kita mendukung pemerintah dalam konteks untuk memperbaiki bangsa.
Bahwa kita mendukung juga tetap dalam situasi yang kritis, yang konstruktif, yang membangun.
Bahwa hari ini kader kita bekerja di pemerintahan.
Ada, itu kita serahkan sepenuhnya pada presiden.
Tentu ketika presiden mempertahankan apakah bagus atau tidaknya itu tentu presiden yang menilai.
Jadi kalau ada kesan bahwa PAN main di dua kaki ini ya artinya betul juga dong.
Ya, ini kan politik ya.
Politik itu kan dinamis.
Kita tidak tahu bahwa hari ini Pak Jokowi juga.
Ya namanya hidup manusia ini kan dibatasi oleh dimensi ruang, waktu, dan tempat.
Orang bisa aja bisa tiba-tiba sakit, berhalangan, atau meninggal dan sebagainya.
Bisa aja ganti presidennya kan bukan lagi head to head atau bercalon siapa.
Tapi memang ganti benar-benar ganti orang gitu.
Oke, jadi memang apa ya kalau kita katakan saat ini artinya memang sejauh ini kalau kader internal partai PAN sendiri di bawah.
Menginginkan pergantian kepemimpinan nasional, tapi memang di tingkat elit belum diputuskan, kira-kira begitu ya?
Masih ditangan oleh Bang Zul.
Di Rakernas nanti.
Mas Abbas, ini seperti apa Anda melihat kemudian PAN saat ini ya?
Apalagi menuju ke Pilpres 2019 tadi kalau kita kutip dari Bang Surya di bawah ternyata pengennya PAN tidak mendukung Pak Jokowi 2019.
Tadi juga Pak.
Imin menegaskan kencang sekali, tegas sekali bahwa PAN tidak akan mendukung Pak Jokowi.
Anda melihatnya bagaimana, Mas Abbas?
Pertama saya melihat soal PAN itu sendiri.
Saya kira PAN menghadapi dilema dan problem yang sangat serius di dalamnya.
Di mana pada tingkat kepemimpinan Pak Amin terlihat sangat dominan.
Dan bahkan menunjukkan otoritas yang sangat besar.
Dibanding ketua umum begitu?
Dibanding ketua umum.
Nah, itu di satu sisi.
Dan sikap Pak Amin yang selalu kritis dan cenderung sarkastis ke Pak Jokowi saat ini.
Saya kira itu juga menunjukkan seolah olah di dalam pada Pak Amin sendiri ada problem yang sangat besar.
Entah pada level personal, entah pada level politik.
Saya tidak tahu.
Tapi kalau cara sikap dari pernyataan pernyataan yang dibuat.
Termasuk dari wawancara yang tadi dicuplik.
Saya kira menunjukkan bahwa Pak Amin tidak menunjukkan dirinya sebagai politisi.
Tapi sebagai orang yang begitu melibatkan hati dan perasaannya gitu dalam hubungan dengan presiden.
Sangat personal ya artinya.
Dan terlihat betul Pak Amin tidak sedang memainkan.
Cara berpolitik yang lebih fleksibel.
Dan melihat kemungkinan kemungkinan yang terbuka.
Saklek terlihatnya dan dengan kemarahan.
Di sisi lain, saya kira saya melihat Pak Zulkifli Hasan tidak bisa berbuat banyak terkait dengan manuver-manuver Pak Amin ini.
Dan itu satu implikasinya adalah pada rumitnya.
Di internal PAN dalam hal pengambilan.
Pengambilan keputusan-keputusan strategis.
Karena saya kira Pak Amin seolah-olah memiliki veto di internal PAN.
Oleh karena itu manuver apa pun yang dilakukan Pak Zulkifli Hasan saat ini.
Terlihat tidak bermakna.
Terutama apabila manuver manuver itu seolah olah mendekat ke Pak Jokowi.
Atau ke pihak lain, poros ketiga dan seterusnya.
Yang disebut perlu keajaiban itu.
Tetapi apa pun yang dilakukan Pak Zulkifli Hasan seolah tidak bermakna.
Jika sikap itu dan manuver itu tidak sejalan dengan keinginan Pak Amin Rais.
Oleh karena itu terkait prospek PAN ke depan saya kira.
Selama problem leadership dan hubungan kekuasaan antara Pak Zulkifli Hasan dan Pak Amin Rais.
Seperti saat ini.
Maka sulit bagi Pak Zulkifli Hasan bisa mengambil keputusan secara otonom.
Sebagai ketua umum partai.
Sebagai ketua umum partai.
Karena pasti akan selalu menghadapi veto dari Pak Amin Rais.
Tapi kalau arahnya Mas ataupun Bang Zul ini sebenarnya menurut Anda ke mana ini arahnya?
Apakah betul-betul konsisten ke pemerintahan?
Atau sebenarnya juga ya tadi ya dilematis ya antara bagaimana kemudian mengakomodir semuanya.
Itu dia, saya kira itu membuat posisi PAN itu sangat awkward.
Pan tidak konsisten pada dirinya sendiri.
Dan itu saya kira implikasinya cukup serius.
Misalnya sikapnya terhadap pemerintah tapi ingin tetap melanjutkan menterinya di pemerintah.
Jika memang PAN ini bersikap oposisi dari awal, tarik lagi aja itu.
Dalam posisi Pak Jokowi, Pak Jokowi tidak memandang ada kepentingannya yang apa.
Ada nilai politis yang penting buat Pak Jokowi.
Misalnya mereshuffle Pak.
Nilainya buat Pak Jokowi tidak terlalu penting.
Yang penting buat PAN.
Tetapi justru karena itulah PAN mengalami situasi seolah-olah lidahnya terbelit oleh sikap menduanya selama ini.
Oke, Bang Surya, sebenarnya seperti apa di dalam internal PAN sendiri?
Kalau tadi Mas Abbas mengatakan ini sebenarnya agak susah ya kalau kita mau membahas mengenai PAN.
Tapi ternyata ada peran dari Pak Amin.
Tapi juga ada kemudian ketua umumnya sebagai Bang Zul agak terkunci lah kira-kira begitu Bang Zul.
Untuk bisa melakukan manuver manuver politik.
Di internal partai seperti apa?
Jadi perlu kami sampaikan bahwa mekanisme partai politik ini kan berbeda.
Kalau di partai lain mungkin ada yang namanya hak veto, seperti disampaikan Bang Abbas.
Ada majelis tinggi, ada majelis rendah mungkin gitu kan.
Nah, kalau kami kalau di PAN itu ada ketua Dewan Kehormatan yang bernama Pak Amin Rais.
Ketua Dewan Kehormatan ini beliau dapat memberikan masukan, pikiran dan sebagainya dalam kerangka untuk menjaga harkat martabat kehormatan partai.
Nah, selaku eksekutif partai politik yaitu Ketua Umum Bang Zulkifli Hasan.
Ya, beliau juga sebagai ketua umum partai, juga sebagai ketua MPR.
Tentu harus menjaga dinamisasi hubungan politik.
Hubungan emosional yang baik dengan semua ketua ketua partai politik.
Termasuk dengan pemerintahan yang saat ini juga adalah kader dari partai PDIP ya.
Jadi oleh karena itu maka dari awal kami tegaskan bahwa ketika kita berkoalisi mendukung pemerintahan ini adalah dalam konteks ingin mendorong program pembangunan ini.
Berjalan dengan betul maksimal, betul-betul untuk mewujudkan cita-cita kita bernegara, mewujudkan kesejahteraan rakyat.
Tetapi bahwa komitmen kita mendukung pemerintah itu tidak dalam konteks bahwa kita harus berada di jewer telinga pemerintahan.
Dalam arti kata kita tetap harus kritis, konstruktif, tetap harus memberikan dorongan-dorongan yang terbaik untuk bagaimana pemerintah bekerja maksimal.
Oke baik Bang Surya, kalau kemudian PAN sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Pak Amin Rais tidak akan mendukung Jokowi di Pilpres 2019.
Apakah kemudian dukungan itu akan diberikan kepada Pak Prabowo Subianto?
Dan juga sejauh mana nanti.
Upaya PAN untuk mendorong Bang Zul menjadi capres ini kan kemudian agak tenggelam ya dibandingkan dengan partai-partai lain yang sudah mendorong kadernya menjadi cawapres gitu ataupun capres.
Kita akan bahas nanti.
Bang Surya, usai jeda kami akan segera kembali tetap bersama kami di Prime News.
Orang kota ya. Kelas menengah. Ada kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Mas Abbas dari SMRC dan juga Bang Surya.
Dari Wasekjen PAN bidang hukum dan juga HAM.
Sebelum kita melanjutkan dialog, tadi kita sudah membahas banyak ya.
Bang Surya dan juga Mas Abbas mengenai kira-kira arah koalisi PAN di 2019 seperti apa.
Tapi kita lihat lagi kemudian bagaimana cuplikan wawancara koresponden kami Rifana Pratiwi dengan Pak Amin Rais.
Ini mengenai bagaimana tanggapan Pak Amin mengenai pencapresan dari Prabowo Subianto.
Harapkan Pak Prabowo memberikan tiket itu ke orang lain, rasanya mustahil.
Karena beliau sudah berpikir lama ya bagaimana memperbaiki negeri ini ya.
Dan sekarang sudah 20 sekian persen ya, dengan memang dengan incumbent masih kalah ya.
Kan ini juga belum declare juga itu.
Tapi Mbak, secara logika ada dua hal. Ya.
Jadi mengangkat nama baru itu tidak mudah, padahal cuma tinggal setahun toh.
Misalnya Mr. X siapa pun itu jadi capres, itu masih.
Dia tinggal captive market dipegang lagi, ditambah yang kecewa-kecewa ini ya, mungkin bisa 50 sekian persen.
Sudah cukup, Mbak. Ya.
Jadi sekarang ini semua mengatakan ini tinggal siapa cawapresnya.
Bisa nendang atau malah kempes. Memang tidak mudah ini.
Artinya menurut Bapak kecil kemungkinan Pak Prabowo menjadi kingmaker. Dan yang kedua,
Yang kedua kecil. Yang kedua.
Oke, kalau tadi Bang Surya mengatakan bahwa di internal kader PAN di bawah di daerah ini mengatakan tidak ingin mendukung Pak Jokowi lagi di Pilpres 2019.
Lalu kemudian untuk 2019 nanti PAN akan ke mana arahnya ini, Bang Surya?
Apakah mendukung Pak Prabowo?
Tapi tadi Pak Amin juga mengatakan kalau Pak Prabowo yang memberikan tiket capres ke orang lain rasanya sulit begitu.
Tapi kalau mendukung Pak Prabowo, apa untungnya untuk PAN?
Karena kemudian saat ini.
Narasi yang timbul adalah PKS yang mau jadi cawapresnya.
Jadi begini, saya kira semua partai politik itu didirikan sama untuk mencapai tujuan politik.
Tujuan politik itu yaitu meraih kekuasaan politik dalam konteks untuk menciptakan kepemimpinan yang mengayomi, melindungi segenap anak bangsanya gitu ya.
Dan saya kira partai-partai yang bergabung di dukungan ke Pak Jokowi juga banyak.
Masing-masing mencari celah, ya kan, ingin mendorong jadi cawapres.
Kami pun juga menetapkan ketua umum kami Pak Zulkifli Hasan sebagai calon presiden.
Tentu tugas beliau hari ini juga beliau ke Jatim keliling 10 hari, 38 kabupaten kota di sana.
Tapi itu sempat agak turun, Bang Surya, ini apa namanya upaya untuk pencapresan Pak Zul ini agak ketutup dengan nama-nama yang lain.
Ada Pak Gatot, ada Mas Anies misalnya.
Kami awalnya berharap bahwa sebelum penetapan putusan MK itu kan kita masih berharap bahwa putusan MK itu masih semua partai politik yang lolos.
boleh begitu ya untuk melolos
boleh begitu ya untuk melolos
Dengan harapan bahwa kami bisa mengusung capres, cawapresnya partai mana.
Kira dua tiga partai sudah cukup gitu kan.
Nah, dengan kondisi putusan MK ini tentu kan kami harus berpikir ulang bahwa nah sejauh mana nanti.
Saya kira partai-partai yang di sebelah sana juga mungkin di samping ada yang cawapres, ada yang minta jatah macam-macam lah.
Itu nggak disebut.
Nah, kalau kayak kita jelas bahwa apa tujuan kita berkoalisi jelas untuk perbaikan bangsa, bahwa hari ini ketua umum kita ditugaskan calon presiden bahwa.
Jadi masih ada upaya itu ya untuk mendorong Pak Zulkifli menjadi calon?
Masih ada upaya, walaupun kita lihat.
Lewat kubu yang mana nih jadinya?
Nah, makanya itulah disebut dengan nanti lihat perimbangan kekuatan politik, konfigurasi seperti apa.
Saya kira ada tawaran politik masing-masing ada zigzagnya.
Jangan sampai kemudian karena sudah terlambat masuk ke kubu Pak Jokowi, nggak dapat kursi cawapres, ke Pak Prabowo juga belum jelas, artinya lepas juga kursi cawapresnya untuk Pak Zulkifli Hasan gitu.
Atau membentuk poros ketiga. Kalau tadi Pak Amin mengatakan poros ketiga sangat sulit untuk dibentuk.
Ya, jadi gini.
setiap partai tentu bahagia
Setiap partai tentu bahagia.
Ketika kadernya menjadi capres atau cawapres.
Tetapi ketika sampai pada endingnya, taruhlah partai si A atau partai kami tidak mendapat posisi capres-cawapres, tentu kami akan berkoalisi ke sejauh mana yang kira-kira bisa visi misi di platform kami ini sama.
Seperjuangan dalam konteks untuk perbaikan kebangsaan kita.
Namun pada hari ini kami sampaikan catatan bahwa untuk berkoalisi dengan pemerintahan yang ada sepertinya agak sulit.
Sebagaimana yang dibilang Pak Amin tadi.
Karena mencermati perkembangan perbaikan.
untuk dua ribu sembilan belas ya agak sulit
Oke, artinya kalau untuk ke kubu Pak Prabowo?
Tidak mesti juga.
Oke, tidak mesti juga artinya membentuk poros ketiga.
Nah, poros ketiga ini kan sebetulnya pernah digagas juga oleh ketua umum kita.
Bahwa dalam konteks poros ketiga ini jika ada kekuatan politik yang bisa menjadi perimbangan kekuasaan untuk mengurangi ketegangan politik yang ada.
Jadi kan mungkin ada tegang antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo ini kalau head to head lagi.
Mungkin supaya tidak head to headnya terlalu tegang perlu ada poros ketiga.
Nah, poros ketiga ini dengan konteks kita.
Duduk bersama, bertanding bersanding.
Kita bangun sebuah pemilu yang kredibel.
Yang santun, yang beradab.
Bahwa ada menang ada kalah itu ada proses demokrasi yang harus kita terima dengan lapang hati.
Inilah kita ingin membangun sebuah demokrasi yang sehat dinamis.
Nah, tetapi memang ketika nanti pada akhirnya tidak ada poros ketiga yang bisa kita bangun.
Ya tentu kita akan berkalkulasi sejauh mana yang mudaratnya paling kecil.
Ya kan, dan membawa masalah lebih besar.
Karena hidup adalah pilihan.
Tapi belum jelas nih apakah kemudian tidak mendukung Pak Jokowi artinya berarti melabuhkan hatinya PAN ke kubu Pak Prabowo?
Karena saya kira Pak Jokowi pun sendiri saat ini dengan partainya juga lagi bingung juga.
Oke, itu kan partai Pak Jokowi.
Nah, kalau untuk PAN sendiri untuk Saya kira di
Mungkin Pak Prabowo dengan banyak usulan-usulan nama-nama dari mitra-mitra koalisinya juga kebingungan juga mencari.
Jadi ini saya kira betul disampaikan oleh Mas Abbas ya?
Abbas tadi bahwa ini figur cawapres juga sangat menentukan.
Salah-salah jalan, jangan-jangan bisa malah nyemplung, bukannya malah ngangkat gitu kan.
Saya kira itu.
Jadi Pak Prabowo dukung atau tidak?
Belum, jadi keputusan nanti.
belum putus juga ya
Karena kan semua orang ini, semua partai ini saya kira tentu ada komunikasi politik, ada konfigurasi politik yang dibangun.
Persoalan endingnya nanti adalah bahwa kita berkoalisi dapat wakil atau tidak, dapat capres atau tidak.
Kalaupun tidak juga tentu ada visi misi platform atau program-program perjuangan yang bisa kita perjuangkan bersama ke depan.
Yang intinya saya bilang tadi adalah bahwa kita lebih mengambil mana yang lebih banyak masalahnya ketimbang mudaratnya.
Mas Abbas, ada tanggapan tidak?
Kemudian PAN di 2019 untuk hitung-hitungan mendukung capres ya, Kak?
Kalau kemudian di kader bawah tidak mendukung Pak Jokowi, apakah memang pilihan terbaik untuk PAN adalah mendukung Pak Prabowo Subianto?
Ya mungkin gini, sikap yang saya kira masih akan diselesaikan secara kelembagaan oleh PAN adalah soal yang tadi sinyal yang disampaikan Pak Amin tadi.
Apakah betul PAN sudah akan mengunci posisinya untuk mengambil posisi oposisi?
Tidak bergabung dengan koalisi Pak Jokowi.
Nah, saya kira yang pertama adalah posisi Pak Zulkifli Hasan sendiri untuk lobby di koalisi Pak Jokowi itu semakin sempit saat ini.
Kredibilitas Pak Zulkifli Hasan jatuh setelah Pak Amin mengambil posisi politik seperti itu.
Dan menyatakan bahwa PAN tidak akan mendukung Pak Jokowi. Begitu.
Ya, itu di sebelah sudah nilainya sudah berkurang.
Oleh karena itu pilihannya menjadi sangat sempit sekarang.
Nah, oposisinya dengan Pak Prabowo yang paling mungkin.
Kalau sikap Pak Amin.
Tetapi Pak Zulkifli Hasan itu orang yang rasional juga.
Dan pemilih, saya kira para kader-kader PAN juga rasional.
Tentu PAN berharap bisa bergabung dengan calon yang punya prospek kemenangan lebih besar.
Besar ya? Ya.
Dalam hal itu.
Kalaupun misalnya koalisi sebelah membuka pintu, posisi PAN sekarang udah posisi tawar PAN sudah menurun lebih banyak saat ini.
Yang kedua, jika ada kemungkinan misalnya ide dari Pak Zulkifli Hasan soal koalisi nasional.
Nah, koalisi nasional itu juga bisa berarti bahwa PAN mungkin akan membuka diri jika ada satu kondisi.
Yang memungkinkan terjadinya kesepakatan antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Saya kira kemungkinan itu belum tertutup, Pak.
Pak Prabowo akan bergabung, bisa bergabung dengan Pak Jokowi.
Dalam posisi-posisi tertentu.
Misalnya ketika konteks politiknya secara nasional misalnya menginginkan situasi itu gitu.
Dan ada kesepakatan di internal Gerindra dan Pak Prabowo untuk bergabung dengan Pak Jokowi.
Untuk kepentingan nasional yang lebih besar.
Saya kira posisi posisi yang ingin diperjuangkan oleh partai partai yang selama ini berseberangan termasuk PAN dan PKS.
Saya kira terpaksa harus membuat kompromi dan positioning yang akan berbeda.
Oleh karena itu mungkin perlu dipertimbangkan ide tentang koalisi nasional dari Pak Zulkifli Hasan itu.
Jangan-jangan itu terkait dengan persiapan.
Politik yang mesti dipikirkan oleh PAN sendiri bahwa kemungkinan Pak Prabowo bergabung dengan Pak Jokowi itu belum sepenuhnya tertutup.
Apalagi sikap Pak Prabowo kemarin di Hambalang itu masih terlihat betul belum bulat.
Dan masih menunggu respon publik seperti apa.
Dan juga respon partai-partai lain ya.
yang kemudian masih belum jelas termasuk pan
Termasuk PAN dan termasuk PKS. Dan
Saya kira negosiasi di level pasangan misalnya.
Siapa yang akan jadi wakilnya nanti dengan Pak Prabowo?
Jika betul Pak Prabowo akan maju.
Jauh lebih rumit dibanding posisi Pak Jokowi.
Lebih rumitnya karena elektabilitas Pak Prabowo sendiri masih di kisaran 20-an persen.
Itu artinya nilai tawar Pak Prabowo di hadapan koalisinya lebih lemah ketimbang nilai tawar Pak Jokowi di hadapan koalisinya.

lebih rumitnya karena eon pull tangga dan agensimnya ravigan dipilih dengan panit evento pandani dari pak jokowi
enggak jika anda memilih tarabi ign
Marsi misalnya di bulan.
sementara populi center februari dua ribu delapan belas
Itu artinya PAN sendiri dalam posisi yang
Efek yang dihasilkan.
Pak Zulkifli Hasan sebagai.
Calon presiden yang akan diusung oleh PAN.
Itu ternyata tidak.
Pemilih di bawah.
Dari Pak Zulkifli Hasan ya.
Ditambah sikap Pak Amin.
Nah, kalau kita lihat reaksi publik terhadap
Manuver-manuver yang dilakukan Pak Amin itu.
Prospek memperbaiki posisi PAN.
Justru saya kira membuat.
Terhadap Pak Amin dan PAN. Nah.
Posisi PAN ini sekarang semakin limbung.
Mendekati Pak Prabowo.
Tetapi tidak punya simbol yang diperjuangkan.
Artinya tidak ada alat.
Yang mempersatukan gerakan PAN di bawah.
Yang dirasa sebagai.
Simbol atau misi.
Yang diperjuangkan bersama.
Tidak punya saat ini.
Jika untuk kemudian menjadi oposisi misalnya.
Publik juga tahu.
Prospek kemenangan Pak Prabowo.
Juga kecil prospek kemenangannya.
Dibanding Pak Jokowi.
Oleh karena itu.
Pertama kali ada harus menyelesaikan problem internalnya.
Dengan Pak Amin Rais.
Meskipun tidak diakui di depan publik.
Itu real dan berdampak pada.
Kerumitan yang ada.
Dihadapi PAN.
Dan tidak adanya.
Misi perjuangan yang
Sehingga belum bisa menentukan.
Kemudian partai ini mau ke mana?
Mendukung Pak Jokowi atau
Atau mendukung Pak Prabowo.
Ini juga masih belum jelas.
Karena sikap yang belum jelas itulah.
Karena tidak tahu.
Apa yang diperjuangkan itu.
Apakah Pak Amin?
Perjuangan Pak Amin yang mau didukung.
Apakah perjuangan Pak Zulkifli Hasan?
Atau perjuangan kader.
Usai jeda bersama dengan Bang Surya juga.
Kami akan segera kembali.
Anda kembali di Prime News.
saya masih bersama dengan bang surya
Dan juga Mas Abbas dari SMRC.
Sudah banyak yang kita bahas tadi.
Bagaimana kemungkinan PAN.
Kemungkinan PAN juga ke Pak Jokowi.
Dan juga ternyata di Mas Abbas.
Menyampaikan ada kemungkinan juga.
Belum tertutup kemungkinan bahwa.
Kalau misalnya ada kemungkinan.
Ketika Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Bergabung menjadi satu.
Nah, ini kemudian juga perlu kita bahas.
Sebelum kita akan bahas.
bang surya dan juga mas abas
Kita akan lihat terlebih dahulu.
Ada pernyataan dari Ketua Umum Partai.
Persatuan Pembangunan P3.
Prabowo bersama dengan Jokowi.
untuk pilpres dua ribu sembilan belas
November 2017 yang lalu.
Pada waktu itu sudah ada pertemuan.
Antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Dan di dalam pertemuan itu dua kali.
Sudah disampaikan tawaran dari Pak Jokowi.
Untuk mengajak Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Jadi yang menawarkan Pak Jokowi?
Setahu saya begitu.
Ditawarkan langsung ke Pak Prabowo?
Ditawarkan langsung kepada Pak Prabowo.
Dan kemudian Pak Prabowo di.
Yang pertemuan kedua menyampaikan.
Kami merasa terhormat.
Karena di ujung perjuangan.
Akhirnya kita bisa bersama-sama mengelola negara ini.
Jadi Pak Prabowo mau?
Informasi yang saya terima dari beliau begitu.
Beliau ini siapa, Mas?
Jadi Pak Jokowi cerita langsung ke Anda?
Saya bertemu lagi dengan Pak Jokowi di awal.
tanggal tiga desember
di setengah malam
Istana Bogor.
Kemudian saya katakan lagi kepada beliau.
Membincangkan berbagai hal.
Dan kemudian beliau menyampaikan lagi.
Mas, sepertinya agak sulit.
Hari Selasa 2 pekan yang lalu.
Atau tepatnya 3 pekan lah kalau dari sekarang.
Beliau menyampaikan kalau ada utusan dari Pak Prabowo.
Apakah tawaran bulan November itu masih ada?
Selesai sampai sekarang.
Baik, ternyata ada juga tawaran dari Pak Jokowi.
Ke Pak Prabowo untuk menjadi cawapres dan.
Masih belum dijawab mungkin ya.
Tapi kalau kita juga melihat pernyataan dari
Sandiaga Uno ya, Wakil Ketua Dewan Pembina Partai.
Gerindra mengatakan masih ada tiga opsi juga.
salah satunya opsinya adalah pak prabowo menjadi cawapres jokowi
Nah, PAN bagaimana kalau misalnya
Mau mendukung Gerindra merapat ke Pak Prabowo.
Sementara Pak Prabowo juga saat ini juga masih gamang ini tampaknya.
Atau mungkin mulai tergoda juga dengan.
Tawaran tawaran politik yang ditawarkan oleh kubu sebelah.
Ya, saya belum menangkap ada sinyal yang positif dari.
Pihak Prabowo maupun Gerindra untuk menerima tawaran.
Baik itu kan informasinya juga Pak Prabowo sudah ketemu juga.
Sama Pak Ruhut ya. Ditawarin juga artinya.
Wah, udahlah kamu jadi wakil, tapi tidak selesai juga.
Saya kira kalau sampai itu terjadi justru akan ada.
Itu yang disebut dengan keajaiban politik tadi.
Saya kira PAN dengan posisinya yang hari ini bisa menggandeng.
Partai partai lain juga akan menciptakan calonnya sendiri.
Untuk bisa meladeni itu kan.
Nah, saya kira kutub ini akan menjadi kutub yang
Pertarungan yang sengit juga.
Bukan ada head to head babak baru yang tidak disangka-sangka kan.
Tadinya orang membayangkan head to head antara Jokowi Prabowo.
Atau calon wakilnya aja siapa gitu kan.
Tapi ternyata ada head to head versi baru kan.
Di mana dulu antara sesama petarung berkawan.
Terus ada rival baru gitu.
Saya kira itu juga menjadi keajaiban bagi bangsa ini.
Bahwa ternyata demokrasi ini bisa kita bangun dengan cara-cara.
Yang nyaman dilihat, tinggal bagaimana calon-calon punya program yang bagus.
Punya visi misi yang bagus, saya kira ke depan.
Masyarakat tentu akan lebih dewasa untuk menyikapinya.
Baik, Bang Surya, kalau untuk menentukan capres apa namanya?
Arah koalisi kan tentu seperti tadi Mas Abbas katakan ya.
Tentu ada keputusan yang sangat otonom dari seorang ketua umum partai ya.
Terutama di PAN saat ini kita bicara mengenai PAN.
Mengenai kemudian perbedaan atau kepemimpinan yang Pak Amin yang cukup dominan di sana.
Apakah ini juga memang Anda juga berpikiran sama atau kader PAN juga melihat itu ada satu apa ya?
Sulit untuk Bang Zul bergerak manakala Pak Amin juga sudah lebih dulu menyampaikan pendapatnya.
Sebagai Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional.
Nah, jadi begini, kalau kami di mekanisme itu, di ADRT kami itu bahwa.
Penetapan calon presiden wakil presiden diputuskan melalui rapat kerja nasional.
Nah, ada penyampaian pandangan dari DPP di bawah kepemimpinan ketua umum.
Ada pandangan-pandangan dari wilayah dan kabupaten.
Ada nasihat atau pandangan dari Dewan Kehormatan.
Termasuk juga ada pandangan nasihat dari Majelis Pertimbangan Partai.
Nah, kalau sampai memang pada prinsipnya akan diputuskan secara musyawarah mufakat.
Tapi kalau sampai ibaratnya terjadi apa istilah kita itu tarik menarik.
Ya tidak kemungkinan puting selama itu prosesnya demokratis.
Jadi saya kira kami selama ini belum pernah lagi melakukan proses pengambilan putusan terhadap dukungan capres cawapres itu melalui voting.
Saya kira semuanya akan selesai dengan kita saling bertabayun, menjelaskan mana unsur maslahatnya, mana unsur mudaratnya.
Saya kira begitu.
Jadi untuk Pilpres 2019 apa yang dikatakan Pak Amin belum sepenuhnya benar juga ya bahwa PAN tidak akan mendukung Pak Jokowi?
Ya, sepenuhnya itu adalah nanti apa keputusan yang telah diketok di pimpinan sidang di rapat Rakernas.
Begitu ditetapkan bahwa PAN menyatakan berkoalisi dengan partai ini mendukung calonnya ini.
Nah, itu berarti sudah sah. Putusan itulah yang bisa dikatakan sebagai sebuah putusan definitif yang wajib dijalankan semua kader di tingkat pusat sampai daerah.
Oke, baik Bang Surya, ini tadi kita juga kembali ke hasil survei beberapa lembaga ini ya.
Lembaga seperti Populi Center, ada juga SMRC mengatakan PAN ada di posisi yang cukup berbahaya untuk suara.
Ini tidak menjadi pertimbangan ini, Bang Surya, bagi PAN di 2019.
Karena partai-partai lain sudah mulai merapat mendukung Pak Jokowi misalnya dengan harapan mungkin ya akan mendapat kotel efek dari Pak Jokowi.
Atau mungkin partai yang lain, PKS Gerindra, mengusung kadernya agar kemudian punya kotel efek tersendiri untuk partainya.
Pan ini bagaimana di 2019? Karena di 2019 kan pemilihannya bersamaan ini, pileg dan juga pilpres bersamaan, tentu berbeda hitung-hitungan politiknya.
Karena memang kekuatan PAN ini di samping kekuatan mengandalkan struktural, militansi kader dan juga perform caleg yang bersangkutan.
Bahwa caleg ini banyak di daerah-daerah, banyak diterima masyarakat.
Sehingga berdampak pada electoral threshold tingkat nasional memenuhi kota ambang batas.
Ini pemilu ini kan serentak memilih calon DPRD, DPR provinsi, DPR pusat, DPD dan juga calon presiden.
Saya kira nanti akan bergandengan dengan sendirinya bagaimana kapasitas partai politik dengan didorong oleh caleg-calegnya.
Dengan infrastruktur yang ada untuk memenangkan calon presiden yang didukung itu tentu juga beriringan dengan program-program partai.
Nah, tentu saya kira akan lebih mantap lagi.
jadi idealnya bahwa setiap partai politik ini kita harus memiliki kekuatan yang lebih besar
Itu punya calonnya sendiri. Makanya kami juga heran juga.
Kenapa partai partai besar yang seharusnya mampu satu dua partai berkoalisi menciptakan calonnya malah ikut ke gerbong yang ada gitu.
Artinya semacam sudah ketetakutan, ada semacam kesandra politik gitu kan.
Jadi PAN belum takut nih sekarang?
PAN tidak takut, Pak. Kami itu di PAN itu cuma takut kepada Allah SWT saja.
Tapi kan dalam politik pasti berbeda hitung hitungannya, Bang Surya.
Takutnya dalam arti begini loh, bagaimana kemudian di 2019 nanti nasib PAN begitu kan?
Karena saat ini belum juga menentukan arah, sementara ada.
Dominasi dua orang yang cukup berpengaruh di PAN dan lain sebagainya.
Nah, kalau kemudian ada rumor mengatakan Partai Biru akan merapat ke Pak Jokowi.
Biru ini antara PAN dan juga Demokrat. Berarti bukan PAN ya?
Kami dapat tegaskan saya ini bukan birupan.
Oke, bukan di rumah.
Jadi kalau biru yang lain saya silakan lah itu terjemahkan sendiri ya.
Oke, baik Mas Abbas, 2019 lagi-lagi. PAN harus seperti apa menurut Anda baiknya?
Lagi-lagi ke Pak Prabowo kah atau ke Pak Jokowi?
Dan untungnya bagi PAN yang paling untung ya, karena kan partai kan kemudian juga.
Bicara mengenai keuntungan bagi partai itu, ini ke mana sebenarnya?
Saya kira posisi PAN saat ini lebih harus dipusatkan pada usaha menemukan argumen.
Menemukan simbol dan juga menemukan agenda perjuangan yang bisa diterima oleh.
Apakah ke Pak Jokowi, apakah ke Pak Prabowo?
Soal pemihakan saya kira.
Pak Amin sudah berusaha.
Membatasi ruang geraknya.
Tetapi kalau lihat dari Pak Zulkifli Hasan, saya kira masih berusaha lebih fleksibel.
Membuka segala kemungkinan begitu ya. Iya, ini.
Saya kira ketika PAN kehabisan kemampuan fleksibilitasnya.
Kelenturan politiknya saya kira itu akan menyulitkan dirinya sendiri.
Oleh karena itu, selama PAN masih mungkin melakukan penjajakan.
Fair dengan berbagai pihak.
Pada saat itu juga PAN masih punya kesempatan untuk diterima oleh kedua belah pihak.
Nah, kalau kehilangan fleksibilitas seperti ditunjukkan oleh Pak Amin gitu.
Itu mengunci posisi PAN pada pojok yang seolah olah tidak ada pilihan lain.
Tapi kalau tadi kata Bang Surya di kader di bawah juga maunya ganti presiden 2019.
Artinya sebagai suatu partai apakah baik kemudian untuk mengikuti suara kader?
Ini Mas Abbas, akhirnya kemudian nanti di 2019 mereka tidak kehilangan suara.
Saya kira belum tentu juga.
Bahwa anekdot-anekdot dari beberapa cabang mungkin.
Tetapi kan rapat kerja nasionalnya belum dilakukan.
Oleh karena itu belum tahu juga opininya seperti apa.
Dan itu juga satu hal.
Pengurus wilayah dan pengurus daerah itu akan lebih mendengar Pak Amin apa lebih mendengar Pak Zulkifli Hasan?
Oke, itu yang kemudian.
Itu yang akan selalu menghantui PAN.
Selama mereka tidak bisa menyatukan antara besan ini gitu.
Sulit bagi PAN untuk bisa menyatakan agenda bersamanya seperti apa.
Oleh karena itu berpihak sementara ini.
Sementara ini kita melihat posisi PAN lebih mendekat ke arah koalisi Pak Prabowo.
Tetapi itu juga dengan kondisi jika Pak Prabowo betul-betul akan maju sebagai calon sendiri.
Oke, jadi masih di dua orang yang kemudian sangat berpengaruh di
masih di situ
Ini yang kemudian mengganjal PAN untuk bisa menentukan arah koalisi di 2019.
Kita akan tunggu nanti ya, Bang Surya.
Kira-kira bulan apa nanti deklarasinya?
Ya, sekitar Juni lah.
Sekitar Juni ini di Rakernas ya?
jadi belum tahu akan dukung pak prabowo atau pak jokowi
Tapi birunya bukan biru untuk PAN ya, untuk Pak Jokowi?
Belum. Oke. Baik, terima kasih Bang Surya untuk kehadirannya malam hari di Prime News.
Mas Abbas, terima kasih. Kita akan tunggu nanti seperti apa arah koalisi dari PAN.
Yang tentu kita akan tunggu untuk Pilpres 2024.

Dan Prime News akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.